Ya, sebelumnya sebuah video aksi tak manusiawi petugas lapas terhadap sejumlah tahanan beredar di media sosial dan telah dibenarkan oleh Dirjen Lembaga Pemasyarakatan.
Petugas yang diduga terlibat, termasuk Kalapas Narkotika Nusa Kambangan, dicopot untuk menjalani pemeriksaan.
Dari keterangan Dirjenpas, aksi ini dilakukan oleh petugas Lapas Nusa Kambangan pada 28 Maret lalu.
Napi yang terlihat di video merupakan bandar narkoba dari Lapas Bangli dan Kerobokan Bali yang dipindahkan ke Lapas Narkotika dan Lapas Batu Nusa Kambangan.
Dirjenpas mengakui ada dugaan pelanggaran prosedur oleh 13 petugas, termasuk Kepala Lapas Nusa Kambangan.
Atas terjadinya pelanggaran terhadap operasional prosedur yang dilakukan oleh petugas dan Kalapas selaku penanggung jawab.
Pelaksanaan tugas itu tidak mampu mengendalikan terjadinya pelanggaran.
Itu, maka telah dilakukan pemeriksaan secara intensif terhadap para petugas yang diduga melakukan pelanggaran terhadap operasional prosedur itu.
Dan kemudian Kalapas Narkotika telah dinonaktifkan. Dan sampai dengan saat ini ke-13 petugas ini terus didalami oleh tim.
Ini kategori berat, ringan, sedang, sesuai dengan hasil pemeriksaan yang dilakukan.
Maka akan dijatuhi hukuman secara administrasi kepegawaian didasarkan atas PP 53 dan kemudian juga pertanggungjawaban secara hukum.
Kedua lapas tersebut digunakan khusus bagi tahanan bandar besar narkoba agar mereka menghentikan kegiatan pengendalian narkotika dari dalam lapas.
Efrizal, Jakarta.
Dan terkait hal ini sudah tersambung bersama kami melalui sambungan telepon dengan Anggara, Direktur Eksekutif Institute for Criminal Justice Reform di Jakarta.
Mas Anggara, selamat malam.
Ini atas kasus kekerasan yang menimpa para napi tindak pidana narkotika ini, Direktorat Jenderal Pemasyarakatan telah kemudian menonaktifkan Kalapas Narkotika Nusa Kambangan. Selamat malam, Mbak Elisa.
Ya, pertama-tama ICJR menyampaikan apresiasi ya terhadap respon cepat yang
Dilakukan oleh Dirjen Pemasyarakatan ya, tapi yang kami harapkan kan bukan hanya.
Melakukan tindakan.
tapi yang kami harapkan kan bukan hanya melakukan tindakan administrasi karena ini kegiatan yang dilakukan dalam jabatan
Dan tentu selain melakukan pemeriksaan terhadap orang-orang yang terlibat secara administrasi tersebut, pemeriksaan secara administrasi dan etika, tentu juga harus dilanjutkan dengan pemeriksaan secara pidana.
Tindakan yang merendahkan martabat manusia, di mana kita sebagai negara punya komitmen penuh sebagai negara peserta konvensi anti penyiksaan untuk tidak melakukan tindakan-tindakan yang merendahkan martabat manusia tadi.
Dan ini Anda melihatnya apakah tidak cukup berarti bila Ditjen Pemasyarakatan ini sekedar menjatuhkan sanksi kedisiplinan begitu terhadap para pelaku dalam kasus ini?
Apa sebenarnya sanksi yang pantas menurut Anda?
Menurut saya ya dua-duanya ya.
Sanksi secara kedisiplinan dan etika, juga proses hukum.
Karena bagaimanapun juga ini nanti kalau tidak ada proses hukum tentu tidak ada pembelajaran buat orang lain.
Artinya tidak juga harus proses hukum dalam artian orang harus dipidana penjara ya.
Tapi dia harus dibawa dalam proses hukum supaya dia tahu bahwa tindakan itu adalah tindakan yang salah dan bukan hanya pelanggaran administrasi, tapi itu kejahatan yang dilakukan.

Dan suatu fakta menarik juga bahwa kasus kekerasan ini kan mencuat setelah viral di media sosial ya, Mas.
Apakah Anda melihatnya sebagai kasus ini seperti fenomena gunung es begitu yang memungkinkan masih banyak kasus seperti ini sebenarnya di lapas-lapas lain yang kemudian belum terekspos?
Bisa jadi ya.
Karena kan gini, kalau kita bicara lapas dan rutan itu kan komunitas yang tertutup ya.
Nggak sulit buat orang luar untuk memantau apa yang terjadi dalam lapas dan rutan.
Nah, yang kita harus ingat sama-sama juga bahwa orang-orang yang bekerja di lapas dan rutan ini kan menghadapi orang-orang dengan tingkat resiko yang berbagai macam.
Artinya ada juga mungkin pelanggar kejahatan yang resikonya kecil, tapi ada juga yang resikonya tinggi.
Nah, persoalannya kan sebetulnya tidak hanya itu, tapi bagaimana mengelola resiko tersebut.
Artinya para petugas yang berada di lapangan juga harus ada dukungan secara psikologis.
Pertanyaannya apakah itu menjadi bagian dari pengelolaan lapas dan rutan terhadap para petugas lapas dan rutan tersebut.
Misalnya kan kalau kita bicara apakah petugas lapas dan rutan itu selalu melakukan konseling secara teratur.
Bagaimanapun hadapi orang dengan risiko yang tinggi, misalnya penjahat yang berbahaya, akan juga men-trigger agresivitas dari petugas.
Samaratakan.
Buruh.
Orang apa nabi atau.
Tahanan di dalam tentu harus ada perbedaan. Nah, pengurangan agresivitas itu juga diperlukan dalam terapi psikologis terhadap seluruh petugas lapas dan rutan di seluruh Indonesia.
Saya agak ragu pemerintah punya dukungan seperti itu.
Ya, Mas Anggara, ini selain mengelola resiko, apa yang menjadi catatan paling penting?
Dari Anda, dari ICJR.
Dan bagi pemerintah.
Khususnya Kementerian Hukum dan HAM termasuk Ditjen Pemasyarakatan agar kasus kekerasan seperti ini tidak terulang kembali di kemudian hari?
Pertama kan tadi, pertama memastikan bahwa ini tidak berhenti di persoalan disiplin.
Tapi memang harus ada hukum.
Itu harus dilakukan oleh pemerintah dan juga Kementerian Hukum dan HAM.
Yang kedua, tentu pemerintah dan pemerintah.
Jadi harus mulai mengevaluasi kembali.
Seluruh SOP yang ada di lingkungan masyarakat.
Dan ini tidak hanya SOP terkait bagaimana treatment ke tahanan atau narapidana, tapi juga treatment ke petugasnya.
Tadi yang saya bilang, kalau itu tidak ada treatment orang-orang yang bertugas di dalam lapas dan rutan.
Bisa jadi persoalan ini akan muncul kembali.
Karena tadi kalau tidak diredam resikonya atau dikelola dengan baik dan resikonya,
Agresivitas itu sangat mungkin untuk muncul.
Karena lingkungan atau sekitar.
Ini kan karena ada videonya bocor sehingga publik akhirnya terkejut dengan situasi.
Baik, terima kasih Mas Anggara atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.
Ya, beredarnya video aksi tak manusiawi petugas lapas terhadap sejumlah tahanan membuat ramai lini masa.
Seperti apa kira-kira tanggapan warganet? Berikut cuitan yang telah kami kurasi.
Mari kita lihat dari akun yang pertama.
Dari akun yang pertama kita lihat ada akun Purnama S yang mencuit.
Coba aja cek setiap lapas di Indonesia.
Akan banyak sekali ditemukan fakta-fakta penyiksaan terhadap napi dan juga tahanan.
Minta keterangan dari napi, jangan dari petugas lapas.
Saya dukung Komnas HAM.
Selanjutnya kita lihat juga ada cuitan dari @yudhistira Bay yang mencuit.
Sekarang kita berpindah ke Lapas Nusa Kambangan, di mana lapas yang dianggap angker.
Bagi khalayak umum.
Kalian berkomentar dengan nada marah yang kemudian bahwa itu adalah hal yang tidak manusiawi.
Sebenarnya siapa yang nggak manusiawi?
Oke, itu adalah isu lain juga yang diangkat oleh netizen.
Dan selanjutnya kita lihat ke @aniqueen yang mencuit.
Dan begitu lihat video napi digebukin dan diseret itu langsung terpikir.
Semoga para koruptor dan pelaku pelecehan seksual terutama pedofil diperlakukan begitu juga.
Oke, itu dia adalah tanggapan.
Yang berbeda begitu ya.
Terakhir kita lihat juga cuitan dari @aldrikdwi yang mencuit.
Ada napi yang diseret-seret di jalanan berkerikil.
Ada napi yang makan nasi padang di restoran.